Menjadi ABK perikanan baik domestik maupun migran.
Memiliki kerentanan tersendiri.
Nelayan kelas buru ini menjadi sasaran empuk juragan yang nakal.
Edi, warga Kramat, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
ABK perikanan domestik mengatakan pada umumnya para juragan tidak transparan.
Dalam menjual hasil tangkapan sehingga ABK hanya mendapat hasil yang kecil.
Para ABK, kata dia, sudah bisa memprediksi hasil penjualan yang akan didapat.
Ya sering. Contohnya sering ketipu. Ya kayak itu tadi, pendapatnya banyak.
Tapi uangnya dapat sedikit.
Oke, soalnya sampai udah bisa memperkirakan dapat berapa gitu?
Itu biasanya alasannya apa, Mas, dari dulu?
Alasannya solarnya mahal.
Menjadi awak kapal perikanan migran pun ternyata.
Tak menjamin kesejahteraan.
Mereka rawan mengalami hal buruk.
Taufik Haryanto, warga Tegal mengaku saat bekerja di kapal berbendera Afrika.
Sempat terkatung-katung selama hampir satu tahun.
Pemilik kapal menyatakan perusahaan bangkrut sehingga tak mampu menggaji kru kapal.
Kondisi itu bermula saat terjadi pandemi COVID-19.
Yang menyebabkan kapal tidak berlayar.
imbasnya sehingga tidak bisa berkumpul ke kapal berbendera afrika
Selama setahun bekerja, kru kapal hanya dibayar 9 bulan.
Awal-awal corona lah, itu kapal nggak berlayar.
Sebagai ABK. Sistemnya sistem.
Terus waktu itu sampai 4 bulan nggak dibayar karena kapal berhenti.
Safeseas Project Manager Hadi Sadewo menuturkan,
Awak kapal perikanan memang rentan dieksploitasi.
Berdasarkan data Fisher.
Center Jawa Tengah pada kurun 2019 sampai 2022.
Ada 31 aduan dengan total 79 korban.
Aduan dari awak kapal dalam negeri.
Dan 13 aduan dari kapal luar negeri.
Persen aduan yang masuk dapat diselesaikan.
Sedangkan sisanya masih diproses.
Bisa dicuranginya adalah.
Mungkin permainan harga ya. Kan ini kan.
kan itu kan kadang kadang tidak transparan
Jadi berapa ikan yang dijual ke pembeli.
Kemudian tentang tonase dan sebagainya.
Itu adalah rawan. Rawan.
Rawan adanya pengurangan upah yang seharusnya dan sebagainya.
Seperti itu. Nah, itu yang jadi.
Yang dalam negeri.
Yang luar negeri adalah.
Karena upah yang diterima.
Kadang-kadang itu tidak sesuai dengan.
Warga yang akan bekerja sebagai nelayan.
Baik domestik maupun migran.
Diminta berhati-hati dan jeli.
Memilih pemilik kapal yang akan mempekerjakannya.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.